Do itu kan kalau kita mengeluarkan.
Tapi saya sudah pesan khusus untuk anak-anak saya.
Itu memang tidak hanya sekedar masalah berbayar atau tidak berbayar.
Itu juga menolong, mensejahterakan.
Menjadi PR besar ke depan saja.
Beliau memberikan pendidikan-pendidikan dasar ya.
Maksudnya first thing first nih, kayak ya udah dari desa, anak dari desa nggak ada, aduh itu bahkan sekolahku tuh yang pertama kali.
Arus kendaraan yang menuju ke arah Jakarta di tol Japek ini memang sempat tersendat dan merayap.
Yang mau masuk diterima, yang mau keluar juga nggak apa-apa kan gitu.
Ya mereka menyayangkan dan mungkin sedikit sedikit komplain lah kayak, yakin nih nggak mau punya anak nih, lucu nih gitu kan.
Untuk ambil data kualitas udara dan data kesehatan dan dibikin satu.
Biar ini ototnya nggak terlalu gerak-gerak banget, jadi ditahan.
Langkah pertama untuk membuat perubahan positif.
Dipercaya adalah merupakan kain yang bersifat memprotek, proteksi diri.
Nah Pak, kalau terkait dengan Bapak sebagai ketum,
Tengah lapangan saya sujud syukur.
Kita berbicara mengenai manfaat berjalan kaki dan dok, setahu saya ini yang musuh nomor satu dari kesehatan.